Koman.
Aduh, kau ini.
Tidur pun mikirin perempuan.
Kok bapak kok denger?
Gak jadi pulang dia.
Eh, sekarang jam berapa, Tin?
Telat aku ini.
Eh, makasih ya.
Udah boleh tidur di sini.
Dasar cewek pembohong.
Lo ngapain sih di sini?
Tahu dari mana lo gue di sini?
Kalau penyiar Ask FM itu.
Kalau nggak salah Karin.
Lo itu sebenarnya nggak mau tidur kan?
Dan lo tadi denger kan gue nelpon.
Lo gak usah sok PHP-in gue deh.
Lo itu tau kali, Sam.
Lo tuh lagi deket sama Tika.
Terus lo sekarang datang ke gue.
Mau deketin gue juga.
Asal lo tau ya.
Gue sama Tika itu gak ada hubungan apa-apa.
gue sama tika itu gak ada hubungan apa apa
Yang bisa bikin gue move on dari Wulan. Itu cuma.
Ya, walaupun mungkin lo lebih milih Martin, gue bisa apa?
Yang penting lo tuh tahu apa perasaan gue ke lo.
Heh, kali gue sama Martin.
Ya, gue suka sama puisi lo tadi.
Karin, sebenarnya gue diterima apa enggak sih?
Ah, enak kali. Makan ini aku jadi merasa santai.
Serasa lagi berada di pantai kita.
Ya, Bapak itu betul.
Mama juga suka kali biskuit ini.
Rasanya itu rasa kelapa.
Kayaknya belum habis, Pak.
Pulang juga kau akhirnya.
Ke mana saja kau seharian?
Tadi aku habis dari ketemu teman, Pak.
Bapak ini seperti polisi saja.
Ngapain juga Bapak pakai interogasi Roman segala?
Kasihlah kebebasan untuk Oman.
Biarlah dia bergaul.
Sabtu besok ini bapak sama mama mau pulang ke Medan.
Kau jaga diri baik-baik di Jakarta ya.
Rajin-rajin belajar kau.
Jangan cuma pikirin perempuan terus, ya.
Oman itu sudah besar.
Tak apalah pacaran.
Wajar saja, yang penting konsentrasi belajar ya, Man.
Istirahat saya dulu.
Ya sudah, aku masuk ya.
Ah, ya sudahlah.
Ya sudah, aku masuk ya.
Kau ini bagaimana sih?
Kau bicara seperti itu sama saja dengan kau izinkan Roman itu pacaran.
Hancur nanti masa depannya.
Bapak itu tak ingat.
Ya, Bapak lupa.
Bapak pacaran itu kan SMA juga.
Tapi apa rusak masa depan Bapak?
Tak tahu lah aku.
Aku mau ke pantai lagi dulu.
Payah kamu, Tiana.
Mbak gak tahu lagi dia harus gimana sama kamu.
Kalau sampai Mas Avandi tahu, dia pasti bakal marah besar.
Sekarang terserah kamu aja lah.
Mbak gak mau ngurus lagi.
Mama kenapa sih?
Kok marah-marah kayak gitu?
Tante kamu tuh, Tante Tiana, selalu aja bikin masalah.
Dia berantem sama Om Andika dan sekarang dia kabur dari rumah.
Tante berantem sama Om Andika.
Kok bisa sih, Ma?
Kamu tuh banyak tanya ya.
Udah sana pergi sekolah.
Kenapa jadi gua sih yang diomelin?
Tapi kalau Om Andika berantem sama Tante Tiana.
Aduh, bisa kelar nih usaha gue deketin Wulan.
tante tiana berantem sama tante tiana

sakit lelah flash dukes

Ini Wulan mana sih lama banget?
Mana aja sih lama banget.
Kelamaan dandan ya?
Udah tau salah bukannya minta maaf kayak gitu.
Yaudah, nih pakai.
Ayo, keburu telat.
Kalau hari ini.
Pertemuan terakhir kita.
Jika ku tak sempurna.
Gue harus pergi, man.
Gak akan lepasin lo sebelum lo bilang sama gue lo mau pergi ke mana.
Aduh, kau ini tidur pun mikirin perempuan.
Kok bapak kau denger, gak jadi pulang dia.
Eh, sekarang jam berapa, Tin?
Hah, 6.30?
Telat aku ini.
Eh, makasih ya.
udah boleh tidur disini aku
Ya kan bisa pakai selimut lah, Wak, ya kan.
Papa kerja hari ini?
Papa itu lebih baik kerja daripada mikirin Tiana itu.
Jangan ada kebohongan lagi di rumah ini.
Sekecil apa pun itu.
Email, Pa.